Acara Ngabuburit Asik Anak Sehat Indonesia Kuat, Kompas Group.
Digelar di halaman Masjid Agung Al-Mujahidin, Pamulang, Tangerang Selatan, Banten, Senin sore.
Acara ini dimanfaatkan oleh warga untuk menunggu waktu berbuka puasa.
Masjid Agung Al-Mujahidin yang berdiri tepat di depan alun-alun Pamulang, Banten.
Menjadi alternatif warga di momen Ramadan tahun ini untuk dijadikan spot ngabuburit.
Mengusung tema Ngabuburit Asik Anak Sehat Indonesia Kuat.
Kompas Group menggelar acara sambil menunggu waktu berbuka puasa yang berfaedah.
Acaranya beragam, mulai dari gelaran musik religi, masak besar, pelajaran dan dongeng untuk anak-anak.
Semuanya disajikan untuk masyarakat dari Kompas.
Grup yang cinta akan generasi muda penerus.
Selain itu, ratusan makanan gratis untuk menu berbuka puasa juga disediakan untuk membantu masyarakat yang membutuhkan.
Seperti pengendara yang tidak sempat membeli santapan untuk membatalkan setelah menahan makan dan minum.
Ratusan makanan yang dibagikan ini menjadi salah satu program pembagian menu makanan gizi seimbang.
Untuk mengedukasi masyarakat pentingnya mengonsumsi.
Kesannya alhamdulillah lumayan sih buat ngebantu.
penyelenggara mengatakan program ini banyak melibatkan elemen masyarakat dan dalam acara ini
Makanan berat. Ya lumayan membantu sih. Terima kasih.
Kompas TV atas program asiknya Anak Sehat Indonesia Kuat.
Penyelenggara mengatakan program ini banyak melibatkan elemen masyarakat dan dalam acara ini.
Untuk mengedukasi pentingnya makanan bergizi.

Volunteer dari teman-teman sekolah relawan, dan juga yang paling penting adalah ibu-ibu sekitar masjid juga dilibatkan.
Ini sebenarnya adalah bentuk edukasi untuk pentingnya makan atau mengonsumsi menu gizi seimbang lengkap isinya.
Guna menghindari kemacetan, para warga dan pengendara bisa mengambil makanan untuk berbuka puasa di tenda Ngabuburit Asik Kompas Group.
Rencananya acara serupa akan kembali digelar pada tanggal 27 Maret mendatang.
Eka Marlupi, Kompas TV, Tangerang.